And lessons that are learned from pornography.
Kami mencoba memasang jebakan kandang di hutan Tengel.
Lulut kalau ngelihat ini percakapan soal intimacy dan juga seks ya.